Dua-duanya tuh tajir banget, kaya banget, borju banget. Pokoknya sekarang cita-citanya buat punya.
Muter. Emang lu kayak gua juga dulu jadi rebutan begitu. Cuman sayang.
Gua salah milih, milih si bule kere. Ah, kurang asem banget. Ya nggak apa-apa dah, lanjutin aja.
Keluarga yang ditinggalkan mudah-mudahan.
aku bahagia hidup sejahtera di katolik setiwa
si cucu ada di sebelah eike

Sekarang ini masih.
Supaya pacaramu tuh lancar, ya pakai acara ritual seperti ini.

De belangrijkheid in de plaats. Hoe zit
cucu iya kalau tambah cucu deh kalau lagi marah iy
Paint my French clean and the blue sickly stands don't.
Don't see the don't sport pretty from here. Mampus lu. Mampus lu.
Minggir dong, aku mau lewat ya. Yang Nggak muat. Ih, jangan itu dong, cemburu.

Gemes deh. Ih. Banci, diam lu. Cucu, iya kalau tambah cucu deh kalau lagi marah.

Cumi, ngaku ya.
Ini semua perbuatan lu kan?
Ngaku deh, lu yang taruh lem tikus itu di bangku gua kan?
Eh, ngaku lo.
Atau lu mau gue bikin muka lu jadi warna pink?
Kalian berdua kan pacar aku.
Jadi kalian berdua nggak boleh berantem.
Harus damai, harus peace, tau nggak?
Kalau kalian berdua berantem, gak jadi pacar aku, putus aja.
Iya, ya enggak lah.
Bercanda doang tadi.
Ya, Jaja Miharja speaking.
Babe, ini Dina dari agensi.
Ah, lu lagi, ada apaan sih?
Lucky udah nunggak 6 bulan. Udah tanggal berapa nih?
Hah? Si Luki kan udah bayar, tapi mana buktinya?
Gue nggak pernah lihat dia nongol di TV.
Babe sabar dong.
Nantinya Lucky akan jadi bintang sinetron terkenal.
Paling top, paling keren di TV.
Tapi Babe bayar dulu tunggakannya ya, Be ya.
Bayar, bayar. Lu tunjukin dulu kerjaan lu.
Enak aja. Eh, gua nggak bakal bayar ya.
Hah? Kalau si Lucky belum nongol di TV.
Kurang ajar banget.
Eh, enak aja. Enggak.
Lo bawa sendiri, kebiasaan tau.
Kok lo jadi gitu sih?
Darling, yaudah kalau gitu gue aja yang bawa tasnya. Sini.
Oh ya, nanti.
Sorry, aku nggak bisa. Aku udah janji mau berenang bareng Lucky.
Gue gini-gini kan juga pacar lu, kok lu pilih kasih gitu sih?
Mana gue tahu urusan lo.
Ya udah deh, gimana kalau kita nonton bareng habis aku berenang sama Lucky?
Oke. Tapi gue jemput lu di kolam renang, oke?